Lalu bagaimana respon dari industri? Apakah kebijakan itu bakal mendorong pertumbuhan kredit?
Sebenarnya, OJK telah menerbitkan aturan DP rendah melalui surat edaran OJK nomor 47 tahun 2016.
Tentang besaran uang muka pembiayaan kendaraan bermotor bagi perusahaan pembiayaan syariah maupun konvensional.
OJK mengeluarkan kebijakan DP 0% dalam rangka
Mendorong pertumbuhan kredit nasional serta menggerakkan sektor riil.
Perusahaan pembiayaan atau leasing mengaku mendukung wacana OJK tersebut.
Karena kebijakan DP rendah bisa mendorong pertumbuhan pembiayaan mereka, meskipun tidak signifikan.
Namun leasing perlu hati-hati dalam persetujuan kredit.
Agar tidak berujung pada non-performing financing alias kredit macet.
Sebenarnya gini, kita lihat segmen pekerjaan mereka.
Karakter mereka seperti apa.
Jadi memang kita pilih untuk segmen-segmen itu dan kita sosialisasikan juga ke teman-teman dealer.
Karena kita bergerak di otomotif ya, di mobil khususnya, kami arahkan.
Jadi kalau pengen cari konsumen yang DP-DP ringan,
Misalnya kepemilikan rumah, dia harus punya rumah, ya bukan kontrak.
Kedua misalnya secara penghasilan.
Angsuran yang disepakati.
Itu nilai penghasilannya mesti 3 kali dari besar angsuran.
Jadi ada beberapa poin memang itu jadi mitigasi kita.
Yang sebelumnya diterapkan leasing tidak berpengaruh signifikan terhadap penjualan mobil.
Memberikan persetujuan kredit.
Sehingga dikhawatirkan berdampak negatif pada penjualan mobil jangka panjang.
Kalau kondisi seperti ini sih.
Mendorong peningkatan penjualan.
Yang pernah dikeluarkan pihak leasing.
Itu pun bertanya cuma sementara.
Tapi sifatnya nggak jangka panjang.
Karena berikutnya lagi ya problem.
Rata-rata yang DP-DP kecil ini banyak terjadi masalah.
Sehingga ketika ada kredit macet.
Ya, leasing kembali selektif.
Sementara bagi konsumen, merasa
Namun ada yang perlu diperhatikan.
Apakah tingkat bunga menjadi lebih tinggi dari normal?
Atau makin memberatkan karena tenor angsuran yang pendek.
Atau di bawah 2 tahun.
Kalau misalkan regulasi normal untuk rate bunganya ya.
Saya sih tertarik, nggak ada DP.
Tinggal kerja keras untuk bayar angsuran.
Dan akan mencantumkan ketentuan bagi leasing.
Serta tingkat keuangan perusahaan yang sehat.